Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kabupaten Bandung menetapkan status kejadian luar biasa bencana moral.
Menyusul puluhan nyawa melayang setelah menenggak minuman keras oplosan.
Masih menyisakan pertanyaan besar bagaimana miras racikan bisa beredar luas di masyarakat.
Selama sepekan sudah 58 orang meninggal dunia akibat meminum minuman keras oplosan.
Korban meninggal terdapat di beberapa wilayah.
Termasuk Cianjur, Sukabumi, Ciamis, dan Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Jumlah terbanyak berada di kawasan Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Total keseluruhan mencapai 222 orang.

Kabupaten Bandung pun menaikkan status kejadian ini menjadi KLB bencana moral.
Sejak 10 April 2000.
KLB itu kejadian luar biasa, ya dampaknya kepada darurat juga.
Di Kabupaten Bandung ya.
Karena tadi peredaran masih berjalan sampai ke tingkat Ciwidey.
Mental yang harus diperbaiki. Ayo kita mental kita rubah.
Kemudahan akses mendapatkan miras oplosan ini disinyalir menjadi pemicu.
Banyaknya korban yang berjatuhan.
Rumah yang berada di Jalan Bandung Garut ini merupakan tempat menyimpan
Atau bisa saja memproduksi miras yang diduga mengakibatkan banyak korban di Cicalengka.
Dan saya tidak bisa masuk, tapi tadi saya sempat masuk ke dalam rumah dan melihat ada sebuah bunker.
Yang didesain untuk mengelabui masyarakat bahwa ini adalah rumah biasa.
Padahal sebenarnya ini adalah tempat untuk menyimpan miras tersebut.
Rumah ini banyak dilengkapi kamera pengawas di tiap sudutnya.
Di bagian belakang terdapat gazebo yang digunakan untuk menyamarkan bunker berukuran 25 kali 60 meter.
Polda Jawa Barat memastikan rumah ini digunakan sebagai tempat produksi miras.
pondoknya juga dimiliki oleh pemerintah yang berada di jawa barat
Rumah ini dimiliki HM yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan merupakan istri dari SS yang masih buron dan merupakan peracik minuman oplosan yang berbahaya.
Di dalam bunker terbelah menjadi dua bagian.
Yang pertama, ada satu bagian yang khusus untuk meracik.
Di situ ada exhaust fan-nya, tetapi di luar tidak kelihatan exhaust fan.
Jadi kalau orang melihat itu seolah-olah pembuangan angin.
Karena itu SOP untuk menghindari uap alkohol yang membahayakan.
Kita lagi mau tangkap si SS dulu karena dia belanja-belanja.
Nanti kalau dia dapat, kita bisa kembangkan.
Modus operandi dari SS adalah miras ini dijual kepada agen sejak Agustus 2017.
Dari agen disebarkan ke kios-kios jualan yang ada di masyarakat.
Polda Jawa Barat pun telah menangkap dua tersangka dan menetapkan 7 orang lainnya sebagai DPO.
Arta Bima Aditya.